Grup band metal biasanya identik dengan laki-laki.
Namun bagaimana jika grup band metal beranggotakan wanita-wanita berhijab?
Ini adalah Voice of Baceprot.
Sebuah band metal yang berisikan tiga remaja putri berhijab.
Ya, terasa kontradiktif dengan persepsi umum yang biasanya mengaitkan musik keras.
Dengan tampilan personel yang sangar.
Dengan karya-karya dan aksi panggungnya,
Jadi menurut saya kesetaraan gender itu memang apa ya, harusnya memang harus didukung gitu.
Karena apa yang saya rasakan saat ini tetap berkarya.
Tetapi tidak mengurangi kewajiban saya sebagai wanita yang tetap menutup aurat.
Tetap berjilbab dan tentunya tetap bisa menjaga diri.
Band yang berasal dari kota Garut, Jawa Barat ini dibentuk pada 2004.
Oleh Firda Kurnia sebagai vokalis utama dan gitaris.
Ais Siti Aisyah di belakang drum set.
Dan Widi Rahmawati sebagai basis.
Berawal dari sebuah band sekolah.
Kini mereka sering diundang untuk mengisi pentas-pentas seni tingkat sekolah.
Di samping sering membawakan lagu-lagu dari band metal terkenal seperti Metallica dan Slipknot.
Mereka pun menciptakan lagu sendiri yang mengangkat isu pendidikan di Indonesia.
Namun tidak mudah bagi tiga remaja putri ini agar karya dan penampilan mereka dapat diterima oleh masyarakat setempat.
Terutama di kota asal mereka, Garut.
Nyanyi untuk perempuan ini seperti ada lagu pop, lagu-lagu pop yang religius.
Itu ada bagian ulama juga yang membolehkan.
Tapi untuk metal, karena ini metal ini kan suaranya lantang ya.
Kalau perempuan ini jangankan untuk nyanyi gitu ya.
Dengan membaca Al-Quran saja itu dibatasi.
Artinya tidak boleh dengan suara yang lantang.
Sedangkan kalau metal ini kan teriak-teriak.
Jadi ya tidak boleh.
Meskipun Voice of Baceprot dapat memicu pertentangan budaya,
Terutama di daerah konservatif.
Sekjen Divisi Budaya dan Seni Islam Majelis Ulama Indonesia.
Hahim Juremi mengatakan bahwa yang dilakukan tiga remaja putri ini tidak merusak nilai-nilai Islam.
Benturan budaya yang di situ biasanya hadra, nasyid.
Atau katakanlah lagu-lagu yang islami seperti kosidahan gitu.
Nah, ini menampilkan hal yang baru.
Dan saya lihat tidak terlalu menyolok, artinya urakan atau melanggar norma-norma.
Masih kreativitas anak muda lah.
Terlepas dari stereotip yang melekat di masyarakat.
Voice of Baceprot tetap mencoba untuk berkreativitas menyuarakan kesetaraan.
Tanpa harus melanggar norma-norma yang mereka yakini.